Status pasangan petahana Basuki Cahayapurnama dan Jarod Saiful Hidayat akan ditentukan esok.
Setelah KPU DKI Jakarta merilis petunjuk teknis putaran 2 Pilkada DKI.
Ahok dan Jarot yang sudah kembali bertugas dianggap memiliki keleluasaan.
Mempromosikan hasil kerja mereka di luar masa kampanye resmi.
Menteri Dalam Negeri Cahyo Kumolo menilai pasangan petahana tidak perlu cuti.
Dengan catatan kampanye hanya sebatas penajaman visi misi.
Mengingat masa kampanye putaran kedua lebih pendek.
Ahok mengaku tidak cuti karena masih banyak urusan ibu kota yang harus diselesaikan.
Tetapi ia akan mengikuti peraturan dari KPUD jika memang diharuskan untuk cuti.
Kalau sekarang saya udah nggak masalah. Kalau tahun lalu saya masalah karena membahas anggaran. Ya kan, kalau sekarang suruh saya kerja, saya juga saya hobi kerja kok.
Bukan pasrah, ikutin aja memang peraturan kok.
Kalau tahun lalu kan saya protes soal APBD-nya itu loh.